Beginilah aksi perlawanan yang dilakukan oleh pihak termohon.
Di teras lantai 2 rumahnya di Jalan M. Arsyad.
Kota Parepare, Sulawesi Selatan, Rabu siang.
Dengan berteriak-teriak minta keadilan.
Anak pemohon meminta agar eksekusi terhadap rumah orang tuanya.
yang menjadi angunan bank ditunda.
Alasannya lantaran pihak pemohon masih melakukan upaya hukum.
Di Pengadilan Tinggi Makassar dan Pengadilan Tata Usaha Negara.
Meskipun diwarnai protes, namun panitera Pengadilan Negeri.
Tetap membacakan putusan eksekusi.
Dengan pengawalan ketat aparat kepolisian.
Pihak termohon itu ada sangkutan dengan pihak bank.
Dan terjadi gagal bayar di situ.
Sehingga dilakukanlah lelang terhadap obyek sengketa ini.
Nah, karena tidak dipenuhinya kewajiban.
Dari termohon itu.
Upaya hukum lagi yang sementara bergulir di tingkat Pengadilan Tata Usaha Negara.
Atau PT UN, ini saya menggugat. Saya selaku penggugat Muhammad Januansyah Jayadi. Yang saya gugat siapa? Ketua Pengadilan Negeri Parepare. Atas dasar apa? Atas dasar pembatalan penetapan eksekusi. Nah, inilah yang menjadi acuan saya. Saya juga punya hak di sini sebagian tadi, Pak.
Saya punya hak.
Setelah dalam proses mediasi yang alot.
Pihak termohon akhirnya bersedia meninggalkan rumah.
Termohon juga telah menggugat Ketua PN Parepare.
Karena mengeluarkan surat perintah eksekusi.
Dalam kondisi Angunan masih dalam proses hukum.
Asrul Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.